Inilah wujud pohon Natal setinggi 10 meter di Gereja Katedral Jakarta.
Pohon Natal menghiasi halaman gereja yang kosong karena pembatasan sosial.
Biasanya pada perayaan Natal sebelum pandemi,
Halaman gereja dipasangi tenda dan kursi untuk menampung jemaat yang ingin mengikuti misa.
Kali ini karena tidak didirikan tenda.
Maka ada satu ide dari Romo Hani sebagai pastor kepala.
Untuk memiliki sebuah pohon Natal, walaupun sederhana dibuatnya, setinggi 10 meter ini.
Yaitu ya bagaimanapun juga inilah pohon pengharapan kita.
Selain tingginya yang menarik perhatian, wujud pohon Natal ini juga unik.
Pohon dibuat dari kerangka besi yang ditutup dengan triplek.
Dan dihiasi dengan cat hijau dan merah yang melambangkan hari Natal.
Selain itu, pohon juga dihiasi dengan motif batik Nusantara.
Dan dilengkapi dengan lampu sorot yang akan dinyalakan.
Pada malam hari.
Nah, ini juga hanya sebagai kesederhanaan.
Karena memang dipesankan bahwa Natal tahun ini kita merayakan secara sederhana dan dalam keheningan.
Nah, untuk itu pohon Natal pun dibuat, tapi sederhana.
Perayaan Natal di Katedral Jakarta turut menerapkan protokol kesehatan ketat.
Hanya jemaat dari Paroki Katedral Jakarta saja yang diperbolehkan untuk mengikuti misa tatap muka.
Mumtazah Catra Diningrat, Robin Kitt, Jakarta.